Dulu di kampung saya ada orang disuruh push up sama tentara.
Gara-gara pakai celana loreng.
Iyo sama Yanti.
Kita bertiga bisa bantu apa kek?
Iya kagak, Rod?
Tat, kalau buat manjat-manjat.
Mendingan si Murad aja sama si Odi.
Dia pan lebih tinggi dari gua.
Oh iya ya, benar juga.
Mak, Tati ke dalam dulu ya.
Mau bantuin Teh Iyo.
Pak Haji, Pak Odi mau minum apa?
Kalau gua kopi aja, Mai.
Gue udah lama.
Udah, saya bikinin kopi buat semua.
Kira-kira cukup nggak ya coklatnya segede gini?
Man, bukan masalah coklatnya.
Tapi yang penting.
Situ berani nggak nembak si Tini?
Topik lu itu muda kemarin.
Sekarang gue mau keliling.
Sekalian ngasih nih coklat buat si Tini.
Jangan pulang sebelum cinta situ diterima ya.
Yang bersih, Rod.
Itu pojoknya jangan lupa dilap.
Lu jangan diri doang dong.
Si Mayanya kan belum keluar. Be.
Lu bertiga iri ya, gue pakai kaos loreng.
Gue justru khawatir, Pur, sama lu.
Khawatir kenapa lu?
Eh Jack, dulu gue pengen masuk Akabri.
Terus sekarang gue salah kalau gue cuma pengen pakai kaos loreng.
Pur, sekarang itu kagak boleh sembarangan.
Lo pakai atribut TNI.
Kalau ketemu TNI gimana?
Ketemu TNI di mana, Jack?
Orang paling gue pakai dari sini.
Terus masuk ke dalam, terus ke sini lagi.
Ke dalam lagi, ke sini ke dalam. Udah gitu doang.
Ojek, Bang.
Lu berdua ngapa sih?
Masih dongkol ya sama gua?
Mai, gue pulang duluan ya.
Iya, saya juga mau pamit duluan, Mak.
Iya, Pak Haji, Pak Odi.
Makasih banyak udah bantuin ya.
Eh, ngapa lu berdua buru-buru pulang?
Gua ngopi belum selesai. Gua ada urusan.
Kalau gitu gue pamit juga ya, Mai.
Ya udah, makasih banyak ya, Be ya.
Mak, kita makan siang pakai apa?
Ah, lu ke warung Padang aja ya.
Beli nasi padang.
Beli 4 bungkus.
Beli 7 aja dah, ya.
Sekalian buat Babe, Pak Haji Murod sama Pak Odi.
Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi kan udah pulang, Mak.
Ya ntar lo anterin atu-atu ke rumahnya, ya.
Lauknya apa aja, Mak?
Kalau emak telur aja dah.
Saya juga telur aja, Mak.
Saya juga, Mak.
Yaudah deh, Tati juga telur aja.
Kalau Babe, Pak Haji Murad sama Pak Odi apa malauknya?
Dulu di kampung saya.
Ada orang disuruh push up sama tentara.
Gara gara pakai celana loreng.
Mas Pur, dulu teman gua disuruh buka tuh kaos lorengnya sama PM.
Terus dia pulang nggak pakai baju.
Lu berdua cuman pengen nakut-nakutin gue doang kan?
Pur, saya narik dulu ya.
Mau ke mana, Mas Pur?
Mau ke mana lu?
Nasi rendang buat gua jadi lo beliin.
Udah, gue taruh di meja makan.
Tapi Bobby nggak ada ongkos buat naik angkot.
Tini nggak ada.
Bukan urusan situ.
Gak ada apa-apa, Bu.
Kalau nggak ada apa-apa, ngapain situ nyariin Tini?
Duduk dulu, Mas.
Kagak pantas lo pakai baju beginian.
Badan lo kelewat ceking.
Bobby, kayaknya tadi kamu salah beliin ini deh.
Lauk nasi buat aku.
Oh, emang Mbak Laras dapetnya lauk apa?
Wah, yang jual pasti salah ngasih. Soalnya tadi aku beli 2 bungkus, isinya rendang semua.
Oh, ya udah. Kamu mau latihan futsal ya?
Ah, iya. Ikut yuk.
Ikut aku latihan futsal.

Ngapa pakai telur dadar?
Kan gue pesennya pakai rendang.
Lu kagak tahu?
Gua kagak jadi makan ah.
Mas ya. Bang.
Ya, mau mana?
Mau nyebarin undangan pernikahan saudara.
Ke daerah Tanah Abang, Gondang Dia, dan terakhir Cikini.
Daerah Cikini banyak tentara.